Oke, langsung saja kita akan segera langsung bergabung dengan Nancy Bartelsen di Arnarhóll, Reykjavik di Islandia.
Yang sedang nobar atau nonton bareng ini bersama masyarakat Islandia.
Ini kayaknya seru banget nih.
kayaknya seru banget
Langsung deh kita sapa ya.
Mbak Nenti, selamat pagi waktu Indonesia.
Wah, ramai sekali.
Mbak Nenti, skor sudah 5-1 nih.
Boleh gimana nih teman-teman di sana, masyarakat.
Masih semangat nggak, Mbak?
Melihat ketertinggalan jauhnya.
Tentu saja hasilnya mengecewakan bagi masyarakat Islandia.
Tapi penonton di sini masih antusias.
Tidak ada yang beranjak pergi.
Karena itu saja menyaksikan tim nasional Islandia melawan Prancis di quarter final.
Adalah sebuah achievement yang bagus sekali buat bangsa, buat negara. Oke.
Ini kalau diperhatikan masyarakat di sana belum beranjak meninggalkan tempat menonton bareng ini.
Lantas apa harapannya?
Apakah masyarakat sudah cukup puas melihat tim Islandia kali ini bisa dikatakan mencetak sejarah?
Seperti itu masuk semifinal atau ada harapan lain?
Bisa diulangi lagi pertanyaannya?
Ya, Mbak Nenti. Iya.
Ini dengan ramainya penonton di sana, walaupun sudah mengalami ketertinggalan 5-1 seperti itu.
Apa sebenarnya harapan masyarakat Islandia?
Apakah mereka sudah cukup puas?
walaupun itu menyaksikan timnya cukup berlagak di semifinal euro dua ribu enam belas
Euro 2016? Ya.
Seperti saya barusan bilang, walaupun ketinggalan 5-1, kita masih tetap berharap. Karena
Islandia terkenal dengan jiwa optimistiknya dalam segala macam hal.
Itu yang menjadi kunci keberhasilan kita.
Salah satu contohnya mencapai di
Di quarter final di Piala Eropa ini. Oke.
Mbak Nenti, boleh dijelaskan dong, Anda ini sebenarnya sedang berada di mana?
Ini kayaknya kalau saya lihat jauh di belakang Anda ini banyak sekali warga Islandia yang nobar.
Apakah ini menjadi agenda rutin nobar ini untuk masyarakat Islandia?
Euforianya seperti apa di sana?

Di.
Marta Hots yang.
Di jantung kota Reykjavik dan di sini sedang berkumpul sekitar.
Yang sedang menonton barang.
Layar yang disediakan oleh pemerintah.
Ya.
Mbak Nenti, ini dengan
Islandia berlaga di semifinal Euro.
Bagaimana para orang tua di sana?
Memperlakukan anak-anak mereka? Apakah mereka
Berbondong-bondong memasukkan anak-anaknya.
Ke sekolah sepak bola untuk prestasi.
Yang lebih baik bagi Islandia.
Seperti itu? Iya. Achievement ini tentu saja menjadi dorongan bagi orang tua di Islandia untuk lebih optimistik lagi membantu anak mereka mengembangkan bakat-bakat mereka. Dan keberhasilan tim nasional Islandia itu tidak terjadi satu malam, tetapi melalui proses yang panjang.
Olahraga merupakan salah satu.
Olahraga yang terpopuler.
Mendukung dunia persepakbolaan Islandia ini.
Di setiap penjuru.
Di siang tadi, Cynthia.
Didirikan klub-klub yang mana aksesnya.
Mempermudah.
Orang tua dan anak-anak.
Sejak dini. Dan
Juga bekerja.
Bersama dengan pihak swasta.
Dari berbagai baik itu.
Dan swasta.
Ini terlepas dari
Atau selebrasi Piala Eropa 2016.
Saya ingin bertanya mengenai.
Bagaimana persiapan masyarakat Indonesia?
Seberapa banyak masyarakat Indonesia.
Khususnya masyarakat yang.
Merayakan atau beragama muslim lah.
Yang akan menjelang Lebaran ini.
Seperti apa persiapannya?
Masyarakat Indonesia yang ada di Islandia.
Pada saat ini sudah mulai berkomunikasi satu sama lain.
Untuk merencanakan perayaan Lebaran.
Dan akhirnya seperti tahun-tahun berikutnya.
Kita selalu memilih salah satu lokasi.
Tempat untuk berkumpul bersama.
Dan tentu saja merupakan hari yang membahagiakan.
Bagi umat Muslim di Islandia.
Ditambah dengan adanya keberhasilan Eropa ini.
Menambah meriahnya suasana Lebaran.
Kali tahun ini.
Kita sebagai merayakan dua hal.
Pertama, kemenangan sebagai umat muslim.
Di bulan Ramadan ini.
Bagi penduduk Islandia.
Tentu saja kita berbagi kebahagiaan.
Dan bangga menjadi bagian.
Dari negara ini, di mana negara kecil ini.
Telah berhasil menunjukkan kepada dunia.
Bahwa walaupun.
Kita bisa
Prestasi yang luar biasa di dalam dunia sepak bola.
Baik, baik. Terima kasih Mbak Nenti Bertelsen.
Telah berbincang bersama CNN Indonesia Connected Ramadan.
sampaikan salam komentar untuk
Warga Indonesia yang ada di Reykjavik ya.
Luar biasa ya.
Meriah sekali itu.
Teriakannya itu seperti memanggil.
Tadi saya bilang jauh di sana tuh kayaknya.
Seperti ada di lapangan yang sangat luas.
Begitu nonton bareng, aduh.
Walaupun ketertinggalannya cukup jauh.
Cukup jauh. Tapi uniknya mereka itu nontonnya berdiri ya.
Tidak seperti kita duduk seperti itu ya. Betah juga.
Betah 90 menit lebih.